Titik sumur warga di Kampung Nagrog, Kecamatan Gunung Sindur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat diduga terkontaminasi bahan bakar minyak atau BBM.
Kehebohan terjadi di Desa Nagrog, Pengasinan, Kecamatan Gunung Sindur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, karena sumber air mereka berbau.
Kejadian ini sudah terjadi sejak 5 tahun lalu hingga pada Rabu, air ini pun berubah warna menyerupai bahan bakar minyak.
Air sumur ini juga mudah terbakar dan bahkan warga memanfaatkan air ini untuk menjadi bahan bakar motor.
Diduga air sumur warga telah terkontaminasi BBM yang berasal dari SPBU yang berlokasi tak jauh dari permukiman warga.
Camat Gunung Sindur, Dece Hatomi, melakukan pengecekan dan ditemukan sedikitnya 15 titik sumur warga yang tercemar dan sumur itu terpaksa ditutup demi menghindari hal yang tidak diinginkan.

Memang udah cukup membakar gitu, cepat nyambernya gitu.